Badan Pusat Statistik atau BPS mengumumkan nilai inflasi pada Oktober 2016 menyentuh angka 0,14%.
Nilai inflasi Oktober ini lebih kecil dibandingkan September yang mencapai 0,22%.
BPS menyatakan inflasi terjadi karena kenaikan beberapa indeks kelompok pengeluaran.
Kelompok makanan jadi, minuman, rokok, dan tembakau di antaranya mengalami inflasi 0,24%.
Selain itu, inflasi kelompok perumahan, air, listrik, gas, dan bahan bakar mencapai 0,56%.
Dengan terjadinya inflasi ini, tingkat inflasi periode Januari hingga Oktober 2016 mencapai 2,11%.
Dan tingkat inflasi tahunan 3,31%.